Informasi pertama di Kompas Malam, Saudara.
Dua ekor harimau Sumatera memangsa hewan peliharaan milik warga Kampung Penyengat, Desa Mungkal, Kabupaten Siak, Riau.
Dua ekor hewan yang dilindungi terekam kamera pengawas atau CCTV warga.
Masuk ke kamp pekerja sawit dan memangsa anjing peliharaan warga.
Lokasi penampakan harimau Sumatera ini tak jauh dari lokasi harimau yang terekam beberapa hari sebelumnya.
Dari siklus pergerakannya, Balai Besar Konservasi Sumber Daya Alam Riau menduga harimau itu sama dengan harimau yang sebelumnya.
Lokasi kejadian itu tidak jauh dari lokasi kejadian sebelumnya. Ya, cuma ini memang diambil.
dari siklus pergerakannya balai besar konservasi sumberdaya alam riau menduga harimau itu sama dengan harimau yang sebelumnya
Salah satu faktor penyebabnya kami melihat bahwa ini merupakan bagian daripada siklus pergerakan.
Cuma di sana kan masih dijumpai masih adanya pakan daripada harimau ini, yaitu ayam yang berkeliaran.
Adanya anjing ya. Maka ini kuat menduga bahwa harimau masih berkeliaran di sana. Itu salah satu faktornya itu.